Yaitu Greek salad atau salad Yunani.
Ini terus menerus dan sulit surut begitu karena debit airnya tinggi.
Tapi juga berpotensi dipertandingkan di ajang resmi seperti Pekan Olahraga Nasional.
Terutama para pengusaha lokal UMKM.
Bisa berikan contoh contoh transformasi yang sudah dilakukan dan mungkin targetnya sampai akhir.
Bisa kasih uang jajan anak.